Sejumlah jaringan bioskop di DKI Jakarta siap beroperasi kembali secara serentak pada Kamis 16 September 2020.
Mengutip cnnindonesia.com, tiga jaringan besar bioskop di Indonesia yakni Cinema 21, CGV, dan Cinepolis mengumumkan rencana pembukaan mulai hari ini.
Rabu sore, jaringan bioskop CGV terlihat membersihkan fasilitas bioskop mereka.
Sejumlah syarat harus dipatuhi pengunjung bioskop selama menonton di masa pandemi.
Salah satu warga menyambut baik rencana pembukaan bioskop ini.
Menurut saya bagus juga sih, maksudnya kayak yang semua orang udah lama kayak nggak keluar rumah, terus kayak butuh refreshing juga.
Mungkin ya kalau misalkan dibuka pun harus berdasarkan prokes juga.
Selain memperketat protokol kesehatan seperti menggunakan hand sanitizer, menjaga jarak, dan membatasi kapasitas di area bioskop, penonton sebaiknya juga berasal dari wilayah yang sama.
Hal ini dikatakan epidemiolog dari Griffith University Australia, Diki Budiman.
Bahwa sebaiknya penontonnya itu dari zona yang sama, ya, dari wilayah yang sama, supaya meminimalisir risiko.
Jadi kalau ya dia ada di kota itu ya di kota itu.
Sebelumnya, pemerintah telah memberi izin bioskop untuk beroperasi kembali di wilayah PPKM level 2 dan 3 dengan implementasi protokol kesehatan dan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Tim Liputan CNN Indonesia.